Berikutnya, Presiden Joko Widodo menugaskan Institut Pertanian Bogor untuk menyelesaikan berbagai macam persoalan terkait dengan krisis pangan.
Hal itu disampaikan Presiden dalam pidato sambutan Dies Natalis ke-60 Institut Pertanian Bogor di Dramaga Bogor Jumat pagi.
Jokowi menyebut ada beberapa hal yang mempengaruhi terjadinya ancaman krisis pangan.
Mulai dari kenaikan jumlah penduduk, perubahan iklim, hingga situasi geopolitik yang tidak kunjung mereda.
Hal tersebut diperparah dengan 19 negara yang membatasi ekspor pangan.
Di mana salah satunya adalah India yang menyetop ekspor beras hingga mengakibatkan naiknya harga beras di sejumlah negara, termasuk Indonesia. Nah, ini tugasnya IPB, Pak Rektor. Urusan pangan ini sudah serahkan ke IPB. Insya Allah rampung.